Pantesan tadi terawih nggak ada.
Neneng teh lagi nyelesain lambang cinta.
Soalnya belum selesai ini teh.
Itu kan bisa diselesaikan setelah tarawih.
Si teteh mah gimana sih?
Kan sholat teh harus khusyuk, Teh.
Kalau misalnya ini belum selesai,
Nanti teh Neneng gak khusyuk, kepikiran terus.
Ternyata abang berdua ada di sini.
Saya udah cari ke mana mana gak ketemu.
Tadi kita ada sedikit masalah.
Ini juga baru ketemu sama abang.
Tapi yang saya pikirin abang berdua.
Takutnya digaruk Satpol PP.
Baru digaruk Satpol PP, Bang.
Kita berdua aman.
Iya, hampir aja sih, Poy.
saya udah sangat khawatir bang
kalo terjadi sesuatu yang gak bisa dihapusnya bang
kalo terjadi sesuatu yang gak bisa dihapusnya bang
Abang berdua.
Kalau malam hari ini nggak ada tempat istirahat.
Awas yang di depan.
Kita ini sebenarnya mau ke mana sih, Bang Ustadz?
Sudah lama semua badan ambo.
Lagi pula kenapa kita indah ikut si Pengki dan si Tommy?
Kan mereka lebih berpengalaman.
Musafir.
Antum berdua sangsi sama.

Jauh lebih berpengalaman dibandingkan mereka.

Ana jauh lebih tinggi.
Tapi ana kasih pilihan.
kalau antum berdua mau ikut mereka
Kalau antum berdua mau ikut mereka.
Ana tidak rugi.
Ana tidak ada masalah.
Atau antum tidak kuat mau rejak, mau pulang ke pesantren.
Ana tidak ada masalah.
mau kemana antum berdua
Lah, pan kita mau.
Balik ke pesantren, Bang Ustadz.
Iyo, tadi katanya begitu.
Oh, jadi antum serius mau lakuin itu?
Hah? Antum mau ana tidak ridho?
Antum mau durhaka sama anak.
Antum mau makin sulit mencium aroma surga?
Di mana letak sorga setelah di bawah telapak kaki.

antum tau dimana letak sorga setelah dibawah telapak kaki ibu
Masih ada yang mau ngelawan?
Kalau begitu sekarang cari penginapan buat kita.
Oi, tadi katanya udah Ustadz yang mau cari, katanya lebih berpengalaman.
Itu dia, Bang Ustadz.
Ya sudah, gabung.
Neneng. Di sini nih anak. Pantesan tadi terawih nggak ada.
Ini teh, Neneng teh lagi nyelesain lambang cinta buat Bang Apoy, soalnya belum selesai ini teh.
Astagfirullah, Neng. Itu kan bisa diselesaikan setelah tarawih.
Si teteh mah gimana sih? Kan sholat teh harus khusyuk.
kalau misalnya dia mau ngomong
Kalau misalnya ini belum selesai, nanti teh Neneng nggak khusyuk, kepikiran terus.
Nanti teh Bang Apoy sedih kalau misalnya hadiahnya nggak jadi dikasih.
Neng, urusan yang ada di dunia jangan sampai membuat kita melupakan kepentingan yang ada di akhirat.
Ya udah sini, kamu jadi ndak ibadah, ntar saya juga yang dosa.
Makasih ya, Teh.
Biasa tiap hari begini.
Inilah rumah saya, istana saya, Baiti Jannati.
Ya Allah, alhamdulillah.
Pakai bismillah, Bang.
Masuk rumah pakai kaki kanan, biar setan gak ikut.
Berarti Ovi nggak boleh masuk, Bang.
Gue emang setan apa kagak boleh masuk?
Ibunya Tommy rajin amat lagi nulis-nulis.
Kalau soal piring sama gelas yang pecah kagak usah dihitung, Bu.
Bukan itu, Mak.
Saya ini lagi ngitung penjualan Amanah Mart.
Mau dibeliin apa aja nanti ya, Mak?
Emang itu juga mau dijual?
Dapat untung gede juga.
Ngapain juga dipertahanin?
Mendingan saya jual.
Ngomong dulu kali ibunya Tommy sama anaknya.
Tommy tahu nggak mau dijual?
Tommy itu anaknya nurut, Mak.
Saya bilang jual, dia setuju aja kok.
Emak sih ngajak ngomong terus.
Alhamdulillah.
Makanya lu jangan main sosor-sosor aja tuh kopi.
Ini kayak gua.
Rasul kita melarang untuk meniup.
Kagak boleh, Bang.
Biar kopinya tidak terlalu panas.
Sisa dikit.
Wah, tambah berkah ini.
Kopi lu sendiri.
Oh, nggak boleh.
Kenapa ajak ana tidur di sini?
Lah, Bang Ustadz, daripada kita tidur di jalan ya kan.
Tapi di sini kagak ada kasur empuk.
Tulang aneh bisa merentek.
Mending pijitan antum enak.
Kita sekarang keadaannya seperti ini.
Jadi indak usah banyak gayo.
Kita udah punya banyak piti udah Ustadz.
Antum berani nasehatin ana.
Ini gara-gara antum juga nih.
Ana cuma punya satu baju yang melekat di badan ana.
Antum pikirin ana pakai baju apa?
Ya siap sempit.
Ngapain sih ke sini sini, Tom?
Kita teh kan lagi ngejalin amanah.
Kalau belum minum energen sebelum imsak.
Atau mau saya juga.
Gue tahu lu pasti mau, makanya gue ajak.